Pasca menjalani proses pendaftaran pemilihan calon presiden dan calon wakil presiden di Komisi Pemilihan Umum.
Masing-masing kandidat bersiap mengikuti tes kesehatan termasuk Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Rumah Kiai Ma'ruf Amin di Jalan Lorong 27, Kelurahan Koja, Jakarta Utara, Sabtu pagi masih dijaga petugas kepolisian dan warga setempat.
Menurut keterangan keluarga, calon wakil presiden yang dipilih Presiden petahana Joko Widodo ini masih harus beristirahat untuk mengikuti tes kesehatan di RSPAD Gatot Subroto.
Belum bisa diwawancara.
Ketua Pengurus Besar atau Rais Am Majelis Ulama Indonesia ini dalam waktu dekat juga akan berangkat ke Tanah Suci Mekah untuk menunaikan ibadah haji.
Sementara itu calon wakil presiden Sandiaga Uno sudah mulai bersiap.
Untuk menghadapi tes kesehatan yang diselenggarakan KPU pada Senin pagi. Sandiaga Uno sendiri mengaku telah melakukan persiapan dengan sedikit berolahraga dan beristirahat setelah menjalani proses pendaftaran Capres-Cawapres yang cukup melelahkan pada Jumat siang.